Akibat berkendara ugal-ugalan, sepasang muda-mudi tewas mengenaskan terlindas truk di Jalan Raya Kedung Cowek, Surabaya.
Adik salah satu korban yang berada di lokasi kejadian menangis histeris begitu melihat kakaknya sudah tak bernyawa.
Ita langsung menangis histeris saat melihat kakaknya tewas mengenaskan di Jalan Raya Kedung Cowek, Surabaya akibat terlindas truk.
Bahkan dirinya terus meronta saat diterangkan kedua temannya.
Kecelakaan maut ini bermula saat kedua korban Rizky Kurniawati, warga Kapas Madya, dan Tinton Ferry Hakim, warga Lebak Jaya berboncengan mengendarai motor secara ugal-ugalan.
Naas bagi keduanya ketika motornya terjatuh dan menabrak pembatas jalan akibat beratraksi mengangkat roda depan motor.
Di saat bersamaan, muncul truk pasir yang langsung menyeret kedua korban sejauh 10 meter dan melindas.
Keduanya hingga tewas. Si yang pakai motor itu diangkat-angkat.
Gitu loh, Pak. Nah, terus.

Jatuhnya ke kanan, persisnya itu ya sama truk itu keseret sekitar 5-10 meter lah.
Kedua jenazah korban akhirnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo untuk diotopsi.
Sementara sopir beserta kendaraannya ditahan polisi untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara di Lamongan, akibat hilang kendali saat melintas di jalan licin, sebuah truk bak terbuka.
Yang dikemudikan Riko Rudianto warga desa Selok Gondang menabrak warung kopi di Jalan Raya Klakah Selasa petang.
Kecelakaan tunggal ini berawal saat truk yang melaju kencang dari arah Surabaya menuju Lumajang ini.
Tiba-tiba oleng dan langsung menghantam warung.
Akibatnya sopir mengalami luka-luka.

Kernetnya Basofi Suhartanto, warga Padang, Lumajang mengalami patah tulang.